Presiden Joko Widodo menegur keras Menteri Kesehatan dan Direktur Utama BPJS.
Lantaran tidak kunjung menyelesaikan masalah defisit BPJS Kesehatan.
Menurut Presiden, seharusnya masalah BPJS ini dapat diselesaikan di tingkat Dirut BPJS dan Menteri Kesehatan.
Hal itu disampaikan Presiden Jokowi saat menghadiri Kongres Perhimpunan Rumah Sakit Indonesia di JCC Senayan, Jakarta.
Presiden Jokowi kerap kali mendengar masalah utang pembayaran BPJS kepada rumah sakit.
Setiap melakukan inspeksi mendadak ke rumah sakit di berbagai daerah.
Presiden menilai masalah berulang ini berakar pada kesalahan pengelolaan sistem yang ada.
Seperti diketahui, September lalu pemerintah telah menggelontorkan uang 4,9 triliun rupiah sebagai dana bailout atau talangan.
Guna menutup defisit berjalan yang diderita BPJS.
Namun dana talangan ini dinilai tidak akan cukup selama efisiensi dan penyesuaian iuran belum dilakukan.
Saya tahu problem yang kemarin.
Urusan JKN, urusan pembayaran rumah sakit.
Dan sampai di meja saya, sehingga seingat saya mungkin sebulan atau 5 minggu yang lalu kita putuskan.
Tapi ini sebetulnya urusannya Dirut BPJS.
Sampai presiden.
Ini pun masih kurang lagi, Pak, masih kurang.
Kebutuhannya bukan 4,9.
Kok enak banget ini.
Kalau kurang minta, kalau kurang minta.
Mestinya ada manajemen sistem yang jelas sehingga rumah sakit kepastian pembayaran ini jelas.
Ini sudah problem.
Kita 3 tahun yang lalu.